Febri, nanti kamu kalau udah besar mau nikah sama siapa?
Kak, nikah itu apa?
Kita nungguinnya di sini aja ya, Debbie.
Nikah itu apa?
Debbie, Kak Febri juga nggak tahu.
Pasti nanti banyak yang naksir.
Dan masakannya sudah siap untuk dihidangkan.
Mbak, itu masaknya cuma segitu aja.
Dokter, namanya juga demo masak.
Yang dimasak sedikit, tujuan mereka kan jual-jual barang-barang itu.
Kalau gitu kita pamit aja yuk, In.
Masaknya bubar dulu.
Sudah masuk waktu zuhur.
Nanti dilanjutkan lagi.
Istirahatnya di rumah Aceh aja yuk.
Istirahatnya di dalam saja.
Sok, minggir, minggir.
Mendingan pulang aja, Ceng.
Nggak bisa ngalahin Ustadz.
Saya sampai tidak lihat.
Banyak yang cantik di sini.
Gak apa-apa, Pak Ustadz.
Kalau gitu kita mau permisi dulu.
Mari Pak Ustadz.
Diana teh lumayan manis juga nya.
Kalau begini caranya sih.
Punya istri lima.
Keadaan yang memaksa saya punya istri lima.
Entin aja gak dapet dapet, ini mau nambah.
Dikandangin aja, Ceng.
Emangnya dia kucing dikandangin?
Bener dikandangin doi.
Terserah deh, terserah.
Kalau kamu nggak percaya nya, Kum nya.
Saya teh makan berdua Yola di warungnya Koswara.
Biasa aja atuh.
Jangan grogi begitu tampangnya.
Siapa yang grogi?
Kamu masih mau bukti?
Wanginya Bu Yola masih nempel.
nih kalau nggak percaya cium deh
Baunya teh masih ada, Kum.
Apaan sih?
Cium dulu, Kum.
Ini mah bau.
Ini nih yang bener.
Ini habis korek kuping soalnya barusan.
Enggak.
Yang kanan. Enggak mau.
Rugi nggak nyium baunya.
Nggak mau doi.
Ini tadi kamu ngasih aku.
Salah tangan.
Salah tangan.
Salah tangan.
Perjuangan kamu adalah milik kamu.
Orang lain juga punya.
Kamu tidak berhak marah.
Kalau orang lain tidak membantu?
Gagal atau sukses ladang itu.
Terletak di tangan kamu sendiri.
Bukan orang lain.
Karena saya sedih.
Bukan sedih, Kusoy.
Kamu marah karena orang lain sibuk.
Dengan panci dan penggorengan.
Sementara kamu bekerja keras.
Sibuk sendirian di ladang.
Kamu marah pada orang-orang.
Iya, Pak Ustadz.
Tidak mungkin tidak.
Kamu marah karena kamu menganggap.
Kamu melakukan hal yang benar.
Sementara orang lain kamu anggap.
Melakukan hal yang salah.
Lalu bagaimana cara menghilangkan
Rasa amarah itu, Pak Ustadz.
Jangan pernah menganggap.
Diri kita paling benar.
Tidak usah dikomentari.
Saya selalu benar.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu.
Febri.
Nanti kamu kalau.

Apa? Kak.
Kita nungguinnya di sini aja ya, Debbie.
Kak Febri juga nggak tahu.
Pasti nanti banyak yang naksir.
Terus istrinya diberangkatin deh.
Ngobrolinnya yang lain aja nya.
Ini, Ward, buat kamu.
Claudia, Edward teh nggak suka coklat.
Ini coklatnya enak.
Udah ambil atuh, War.
Nolak pemberian dari orang.
Ganteng kayak papinya.
Hati-hati pulangnya ya.
Masih kecil sudah genit.
Ya ampun, Kum.
Kenapa sih, Kum?
Nggak dipuji sama Claudia. Harusnya Claudia bilangnya.
Febri cantik ya kayak bapaknya.
Ceng, kalau kecilnya genit seperti itu bagaimana besarnya nanti?
Kum, harusnya kamu teh ngomong sama Idoy.
Biar Jeniper tuh sekolah terus, jangan bolos-bolos.
Ya, ini nanti mau ke rumahnya.
Tapi ini kan sekarang urusan dia mau masak dulu.
Tunggu Bu Diana sama Iwannya pulang, baru saya ke sana.
Eh, jangan, Kum. Urusin Idoi aja dulu.
Urusan Diana mah gampang, urusan masak mah gampang, serahin sama saya.
Alah, udah ketahuan isi otak kamu.
Hah, kebaca tahu nggak?
Saya mah setia kawan, pedut.
Kalau setia kawan nggak seperti itu, kenapa kamu aja yang ngurus Idoi?
Ya udah, baik. Saya ngurusin.
Ye, berani-beranian ngeduluin saya.
Kamu jangan genit-genitnya nih.
Iya, Pak. Emang kapan Febri pernah genit? Nggak pernah.
Iya, kamu gak usah genit. Kamu diam saja, orang sudah suka sama kamu.
Sama sekali enggak, Cek. Afil terbuat dari keramik dan temperatur tinggi.
kang lo placesnya keles labu uden
lepaskan di kawikan